Udah, Bu Dokter, gua mah kagak gila. Ah, lu mah gimana sih, Bu Dokter? Aduh, lihat dong tampang gua, udah kayak artis bilang gila lu.
sampai jumpa di video selanjutnya

Saya apal sekali ciri-ciri mereka tuh, dua-duanya cewek. Yang satu mulutnya monyong, suka teriak-teriak, dan yang

No, ha, ha. Lu apain coba? Hah? Hah? Eh, situ teriak-teriak, suara pales banget, kagak enak. Kuping gua.
Udah mau pecah kayak diaduk-aduk. Lu ngelawan ya. Di sini kan lu yang kerja. Nih kalau lu kerja lama-lama di sini, baju gua
Sobek semua begini, bisa rugi gua. Mana ketehe? Siapa yang bolongin?
Situ yang punya gigi tonggar kagak ngaku-ngaku. Mana ketehe, lu yang kerja. Lu bener-bener ya.
Sini, gua cekik. Emang mau ngapain? Gua cekik lu. Hah? Kalau rugi mau ngapa? Lu tanggung jawab dong. Ini ngapain amat gua tanggung jawab sama Topo? Gua cilok mati-mati lu. Gua cekek lu, gua cekek lu, gua cekek lu, gua cekek lu. Ternyata orang gila kita cari tinggal di sini, Pak. Mau ngapain lu? Mau ngapain lu? Ngapain? Mau pisahin? Ayo, jangan dipisahin, jangan dipisahin, jangan dipisahin. Ayo, ayo. Duh. Selamat.
Amat. Aduh. Untung gua kagak ikutan gila. Kayak suaranya yang Eya.
Lagi apaan tuh ya? Orang gila. Yang ya, tunggu, abang datang sayang. Yang ya. Mana ya? Ma, Ma, Ella, Babe pulang nih Lani. Ma, woi, gua balik deh. Buset, mana sih ya?
Kagak ada orang sepotong-potong acan. Ya Allah, apa sih ada apa ngapa teriak-teriak bengong ini kuping. Ya, Leha. Iya. Cepi, malu ke mana?
Susul yuk, yuk, yuk, yuk, yuk, ayo. Ayo. Kita susul. Duduk situ lo. Ah, gimana sih gua? Masuk. Masuk. Lepasin.
Ibu, ibu, ibu, ibu, ibu, ibu, ibu, ibu, tenang. Peace, peace, peace, peace, peace. Saya ini dokter cinta. Tenang, tenang.

Inikah caramu mencintai diriku, sayang? Dengan mengekang.
Cintamu, engkau butuh cintaku.
Harus penjarakan diriku. Kalau terus begini, aku tak sanggup lagi. Cobalah kau untuk.
Kamu mengganggu langkahku. Ke kanan kau curiga, ke kiri.